Dengan terpilihnya Taman Nasional Komodo sebagai destinasi wisata terbaik dunia harusnya menambah kecintaan kita pada Indonesia.
Lalu apa kata traveler kita, Trinity sudah bergabung bersama saya malam hari ini.
Trinity, selamat malam.
Ini yang juga bikin saya iri karena dia sering sekali jalan-jalan.
Susek, saya mau tanya dulu, kapan terakhir Trinity ke Taman Nasional Komodo?
Tahun lalu ya.
Tahun lalu 2016 ya?
Berarti baru. Sudah berapa kali ke sana?
Udah dua lah, dua atau tiga gitu.
Dua atau tiga kali, mungkin saking banyak ya. Saya satu kali aja belum pernah.
Saya mau tanya tanggapan Trinity dulu nih.
Komodo setelah menjadi masuk dalam The New Seven Wonders, kemudian juga baru-baru ini ditetapkan menjadi salah satu destinasi wisata terbaik dunia.
Versi majalah National Geographic, apa tanggapan Anda?
Wah, tanggapannya sangat bangga sekali ya.
Karena Indonesia secara keseluruhan akan lebih terkenal gitu.
Kan komodo itu cuma di seluruh dunia ini cuma ada di Indonesia.
Yaitu di Pulau Komodo dan di Pulau Rinca itu.
Maksudnya di Taman Nasional Komodo itu.
Ini buat orang-orang kayak saya yang belum pernah ke Taman Nasional Komodo.
Ini banyak sekali disebut-sebut orang keren sekali, cantik sekali.
Apa sih sebenarnya yang istimewa di Taman Nasional Komodo ini?
Apa best spotnya kalau Anda 2-3 kali pernah ke sana?
Apa?
Ya pertama tentu kita untuk melihat si komodonya ini ya.
Karena kan memang cuma satu-satunya di dunia ya adanya di Indonesia.
Terus kedua, sekarang kan lagi kalau di sosial media kita bisa lihat ada Pulau Padar ya.
Yang kita bisa foto dari atas.
Dia di atas bukit terus dia kelihatan pulau-pulau dan lautnya yang bagus itu.
Itu terus juga Pink Beach.
Pink Beach itu yang pantai warna pink.
Tapi sebenarnya kalau bisa diving underwater di Komodo itu juga bagus banget.
Cantik banget ya wisata bawah lautnya ya.
Tapi kalau kita lihat popularitas komodo ini kan cukup cukup terkenal.
Bukan cukup terkenal, sangat-sangat terkenal bahkan di mata dunia.
Banyak sekali wisatawan atau orang-orang dari luar negeri.
Mungkin kebanyakan orang dari luar negeri yang datang ke Taman Nasional Komodo.
Ini menurut Anda apa ya?
Promosi, kalau dibilang promosi kurang kayaknya nggak juga.
Belum terlalu banyak menarik minat orang-orang lokal atau wisatawan Indonesia.
Untuk datang ke destinasi-destinasi seperti Komodo, kemudian Raja Ampat.
Dan juga banyak spot-spot menarik di Indonesia.
Menurut saya sih karena ya pertama fasilitasnya ya masih infrastrukturnya masih kurang sih.
Kan orang, apalagi kalau misalnya liburan.
Kalau kita sebagai orang Indonesia tuh kan pengennya yang nyaman, yang gampang.
Apalagi kalau bawa keluarga, bawa anak kecil gitu.
Kalau di sana.
Maksudnya jalannya masih rusak, becek, terus udah gitu juga.
Apa namanya ya, harus yang orang yang adventure banget lah yang mau ke sana.
Jadi sedikit kata, kalau inti kalimatnya orang Indonesia kurang mau susah gitu ya.
Maunya yang AC, yang dingin, yang enak gitu ya.
Bisa jadi begitu.
Dan apa kan karena tiketnya juga masih termasuk mahal ya.
Maksudnya dibandingkan dengan.
oke memang sekarang udah ada direct flight ya
Tapi orang lebih senang yang gampang itu kan lebih banyak promosinya ke Denpasar Bali gitu kan.
Atau malah ke Lombok gitu.
Padahal sebenarnya tinggal tambah 1 jam lagi terbang dari Bali gitu kan.
Kita bisa sampai ke Komodo gitu.
Tapi akan menjadi concern juga nggak sih, kekhawatiran juga?
Ketika mungkin seperti Taman Nasional Komodo.
Kemudian juga oleh UNESCO begitu ditetapkan.
Banyak akan banyak orang.
Yang datang ke sana.
Ini dikhawatirkan bisa merusak kelestarian dari komodo.
Ekosistem yang ada di sana.
Itu juga menjadi kekhawatiran Anda tidak?
Kalau misalnya apa ya?
Banyak didatangi oleh orang-orang.
Kekhawatiran saya yang paling utama sebenarnya sampah sih urusannya.
Jadi sampai terakhir saya ke sana pun.
Sampai di puncak Padar yang segitu bagusnya itu.
Wah, sampahnya udah bertebaran di mana-mana dan.
Terutama sampah plastik ya.
Ya sangat disayangkan ternyata itu dilakukan oleh orang-orang kita sendiri gitu loh.
Yang masih belum sadar akan.
Akan lingkungan yang bersih dan nyaman gitu loh. Oke.
Harapan terakhir singkat saja.
Selain Taman Nasional Komodo.
Indonesia punya banyak sekali.
Puluhan, mungkin bahkan ratusan spot-spot atau destinasi wisata yang menarik.
Yang untuk dikunjungi oleh turis lokal.
Dan juga turis wisata atau wisatawan mancanegara.
Harapan Anda untuk daerah daerah lain.
Akan sama seperti Taman Nasional Komodo juga.
Ya tentunya begitu ya.
Karena menurut saya potensi pariwisata Indonesia itu sangat tinggi sekali gitu kan.
Dan kita memang alamnya tuh luar biasa indahnya gitu.
Kalau kita bicara alam.
Terutama pantai dan underwater.
Jadi kita memang fokus aja ke situ dulu.
Terus udah gitu juga kita benerin infrastrukturnya.
Juga kita juga.
Edukasi sih sebenarnya dengan apa.
Supaya orang sadar wisata.
Dengan juga fasilitas yang benar.
Pelayanan yang ramah.
Juga apa ya.
Yang standar hospitality-nya bisa selevel lah dengan Bali dan di Jawa.
Oke, Trinity, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.